Gua babe.
Dariku ya. Penculik! Tolong! Widih. Tolong! Kenapa? Kenapa, Tiara? Ada penculik, Kak. Hah? Penculik? Mana? Mana? Mana? Mana? Mana?
Bangun! Bangun! Bangun! Dasar kebo banget sih.
Ngapain di sini?
Oh, Ren, dia ngapain di sini?
Lo sadar gak sih, ha?
Lo tuh lagi tidur di depan kafe gue.
Customer-customer yang pada masuk ya malah nggak jadi.
Dia hanya nggak nyadar.
Ma dipikir gua nggak tahu akal bulus lo? Hah?
Gue pakai baju ini karena gue mau kerja hari ini, ngerti nggak lo?
Lo kerja di sini.
Kalau nggak ngepel nih.
Tristan.
gue pake keseahan lagi
Jeruk, buahnya jeruk.
Bang.
kopi bikinan kamu enak banget sih spesial
spesial pake telur
Orang.
itu namanya kopi instant
Pakai telur.

Instan.
Menit kamu bikin juga jadi. Iya, tapi menurut
Spesial itu karena kamu.
Kamu yang bikinin aku kopi.

Pagi-pagi udah ada kafe.
Seneng deh ketemu sama Pak Tristan.
Drama Queen, drama apaan lagi sih ini?
Mami ngusir aku dari rumah.
Dan sekarang aku nggak tahu harus ke mana lagi, Tasya.
Aku benar-benar mau kerja di kafe ini.
Demi kafe keluarga kita.
Jadi kamu dikirim ke sini sama ibu buat ngambil kafe aku dari tangan aku, iya?
Kamu boleh marah-marah sama aku.
Aku ngerti kok.
Kamu memberi kesempatan kedua buat aku.
Aku butuh kerjaan ini, Tasya.
Belagu banget sih Tasya.
Aku mohon, tolong bujukin Tasya supaya dia percaya sama aku.
Tasya itu kelakuannya kayak gitu, itu wajar.
Kamu sadar nggak sih selama ini kamu kayak gimana sama Tasya?
Aku tahu, Pak Tristan.
Aku butuh ini.
Kamu ngertiin aku.
Kamu tuh satu-satunya keluarga buat
Aku.
aku gak mau
Harus ke mana lagi?
Kamu barusan bilang oke.
Kuping gue tolalit apa?
Yang terlalu itu otak bukan kuping.
Enggak kok, enggak.
Aku nggak main-main, beneran.
Akan pernah jahat kayak dulu lagi.
Aku akan ngerjain semua yang aku harus perlu di sini. Tenang.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Kamu anggap aja ini tuh kafe kita berdua.
Ya, yang udah berlalu kita lupain.
Kita mulai lagi dari awal, gimana?
Lo harus membayar semua ini, Tasya.
Gue akan menghancurkan tempat ini.
Lo dan semua yang lo punya.
Makasih ya buat semua yang udah kamu lakuin.
Kalau gitu aku pulang ya.
Kalau emang ada apa-apa kamu hubungin aku aja.
Siap, Pak Satpam.
Oke, tugas pertama.
Ngepel aja ya.
Udah sana, sana, sana, sana.
Dari pagi udah berduaan mulu sama Tasya.
Saya sama sekali nggak punya waktu buat ngobrol sama penipu kayak kamu.
Karena setelah ini Tasya bakal jadi pacar gue.
Dan siapa pun yang berurusan sama dia,
Saya takut dengan ancaman kamu.
Tapi kamu pikir saya bakal diem aja, Pak?
Nggak takut.
Ya, Tasya lebih percaya sama gue.
Lu nyadar dong.
Terima kenyataan.
Biarpun saya punya semua bukti-bukti kamu.
Kau masih berani?
Kamu jangan pernah ngomong.
Kalau kamu nggak tahu apa arti gentleman itu.
Gentleman akan ngelakuin apa pun secara fair.
Saya akan ngelakuin apa pun buat dapetin Tasya.
Buat bikin dia percaya sama saya.
Kalau kamu mau cari saya,
Kau bisa lihat tuh bangunan yang tinggi di situ.
Saya pergi dulu, saya harus kerja.
Kamu sendiri yang bilang kalau kamu itu.
Mau kerja di sini. Tapi ini.
Berapa? Kamu tuh belum.

Lantai kamar.
Kamu belum nyuciin serbet bekas muntahan tamu kemarin.
Ngelakuin itu semua.
Kita di sini kan cuma berdua.
Nggak ada yang lain.
Jadi, kamu yang harus ngelakuin tugasnya.
Tapi kan ada yang lain, Tasya.
Maudy, please deh ya.
Semuanya itu udah ada kerjaannya masing-masing.
Dan ini kerjaan kamu.
Belum juga dikasih yang susah, udah ngomel-ngomel.
Mendingan kamu lakuin tugas kamu.
Untuk faktor
Tuh.
Tuh, tuh, tuh. Sih semuanya. Tuh, tuh, tuh.
Gila, jenius banget.
Jenius banget, gua akuin Tasya jenius.
Gak usah ngaku-ngaku deh.
Berasa bener aja kelakuan.
Eh, kelakuan kamu tuh yang nggak benar.
Emangnya kamu pikir rumah papa itu hotel apa?
Rumah kayak gitu hotel.
Ini rumah papa ya?
Mesti kena hukuman.
Bagus, bagus, keren banget. Adit, Adit. Apaan?
You.
Malaikat kecil itu ada di sini.
Berarti bidadari cantik ini ada di sini juga.

Penculik.
Loh kok saya bukan penculik?
Kabur lo.
Kamu ini bukan nolongin papa.
Itu tuh, apa dikejar?
Apaan sih bercanda kampungan?
Tutup, Kak, penculiknya.
Bukan. Om bukan penculik.
Tiara, bukan itu, bukan penculik.
Papanya Kak Randi.
Tapi Kak, dia ikutin aku terus.
Dia bukan mau nyulik lo.
Kangen aja sama gue biasa.
Maaf banget ya Om ya.
Anak pinter harus minta maaf.
Terus perempuan cantik yang kayak bidadari itu.
Yang selalu nemenin kamu.
Kok nggak ada?
Nggak, aku serius, aku mau nanya.
Kamu cinta nggak sama cowok itu?